Jadi sudah terjual secara KA reguler itu sebanyak 54 perjalanan.
Kemudian untuk kereta api tambahan, informasi awal menjadi 60.
Sekarang terakhir informasinya bertambah juga jadwal perjalanannya.
Setelah kami rilis kemarin ada sekitar 344 perjalanan selama masa Lebaran dari tanggal 31 sampai dengan tanggal 31 Maret sampai dengan tanggal 21 April.
Itu rata-rata perharinya untuk kereta api tambahan sebanyak 16 kereta api.
Dan KA tambahan sebanyak 70 perjalanan kereta api perharinya.
Alokasi ketersediaan TD atau tempat duduk atau seat itu untuk selama masa angkutan Lebaran 31 sampai dengan tanggal 21 April 2022.
Itu sebanyak kurang lebih 800.444 seat.
Kompas TV, independen, terpercaya.